Sejumlah petugas Polres Jakarta Timur mendatangi lokasi ambruknya tiang pancang tol Becakayu di Jalan DI Panjaitan, Cawang, Jakarta Timur, Selasa dini hari tadi.
Para petugas melakukan identifikasi awal dengan memantau kondisi terkini serta mengambil foto lokasi kejadian.
Selain itu, petugas juga meminta keterangan sejumlah saksi untuk mengetahui penyebab pasti robohnya tiang pancang tol yang menghubungkan wilayah Jakarta Timur dan Bekasi tersebut.
Pasca ambruknya besi penyangga proyek tol Becakayu, polisi langsung memasang garis polisi.
Hal ini dilakukan untuk mensterilisasi area karena diduga masih ada korban lain yang masih terjebak di bawah reruntuhan besi.
Sejumlah pekerja proyek berusaha menutupi besi-besi yang ambruk dengan menggunakan terpal seadanya.
Hingga kini belum ada keterangan apa pun baik dari pihak Waskita selaku pemilik proyek maupun kepolisian terkait peristiwa ini.